Kita beralih ke Riau, seorang mahasiswa di Pekanbaru Riau memiliki hobi yang tergolong unik dan ekstrim.
Yakni memelihara ular-ular berbisa.
Salah satunya adalah ular king cobra sepanjang 4 meter.
Belum hilang dari ingatan kisah Syahril Sultan Nasir yang meninggal dipatuk ular King Cobra peliharaannya pada 11 Desember 2017.
Warga Bojongsoang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat yang baru berusia 14 tahun itu meninggal saat mengambil foto ular peliharaannya menggunakan telepon genggam.
Dan kini seorang mahasiswa di Pekanbaru menjadi viral karena memelihara ular-ular berbahaya.
Salah satunya king cobra.
Muammar Syahidah yang akrab dipanggil Amar ini memiliki hobi memelihara ular sejak di bangku sekolah dasar.
Tidak hanya King Cobra, di rumahnya yang berada di kawasan Rumbai, Kota Pekanbaru ini,
Amar juga memiliki beberapa jenis ular berbisa lainnya, seperti Derrick dan Wagler.
Ada juga ular tak berbisa seperti piton, sanca batik, ular gendang, dan kolubrid.
Amar mengaku semua jenis ular berbisa tersebut masih memiliki taring dan bisa.
Ia sengaja tidak memotong taring ular-ular peliharaannya karena merasa kasian dan takut ularnya stres dan sulit makan.
Sebelum saya memelihara king cobra ini, saya sudah memahami dan juga mempelajari karakteristik dari ular king cobra tersebut.
Dan juga bahaya ketika kita tergigit, itu saya sudah mendapatkan ilmunya gitu.
Kalau insiden pernah 2012, jempol kiri saya tergigit ular hijau dari Pulau Jawa.
Nama ularnya Trimeresurus albolabris, ular hijau ekor merah.
Kematian Syahril Nasir dan Jari Amar yang diamputasi menjadi contoh korban ular berbisa.
Tak hanya berhati-hati dalam memelihara hewan berbisa, kita pun harus mengerti karakter dan racun yang dikandungnya.
Dikutip dari laman binatang.web.